Waktu kita 5 menit, kita akan pastikan ini yang jadi omnibus diskusi. Mas Arief, ini yang menarik tadi ada.
Habit baru dengan tiga orang yang akan masuk dari pasar milenials harapan baru. Apakah dengan
Masuknya Prabowo Subianto yang rencananya akan menjadi Menteri Pertahanan katanya dengan satu.
Orang Gerindra lagi akan menjadi habit baru? Saya kira begini, Pak Jokowi ini kan kepengen koalisinya.
Menjadi besar. Ya, yang karenanya untuk jadi besar dan kuat itu dia mesti mengangkat orang dari partai.
Nomor 2 yaitu Gerindra ya, nomor 2 pemenang pemilu 2019 kemarin. Nah, saya udah pernah bilang.
Bahwa pikiran untuk mayoritarisme itu ya, memperbesar mayoritas itu berangkat dari dua.
Asumsi yang salah. Satu adalah pikiran bahwa kalau semua diangkut ke dalam koalisi, maka
Seluruh kebijakannya akan aman di DPR. Itu terbukti tidak jalan.
Waktu dalam periode pertama PDIP itu sering sekali punya pendapat yang berbeda dengan pemerintah.
Meskipun dia pendukung utama. Itu yang pertama. Yang kedua adalah pikiran seperti mayoritarisme ini.
Berpikir bahwa kebijakan itu sudah pasti benar, valid, vivid, solid, dan itu harus jalan, gitu loh.
Padahal di setiap kebijakan ada celah, ada growong, ada wilayah yang sebetulnya bisa diisi dengan kritik.
begitu nah siapa yang akan mengkritik kalau semua masih berpikir dengan benar benar jelas itu adalah
Nah, karenanya masuknya Pak Prabowo menurut saya sebuah anti klimaks kalau.
Bukan guyon dan bercandaan lagi gitu. Dia masuk ke situ, Pak Jokowi menunjukkan bahwa hey, orang yang
Pernah bertempur sama saya pun jadi anak buah saya. Kan tapi bukan itu poinnya kan. Poinnya adalah.
Gimana supaya kritik terhadap kebijakan itu bisa berjalan Suram. Dan masa depan untuk kritik itu jadi suram dengan
Jadi begitu. Bang Vito. Singkat aja sih Budi, sebenarnya ini kerja media kan harus lebih keras ya, karena check and
Balances nggak ada yang menjamin. PKS sama PAN barangkali tidak diajak bukan karena nggak mau gitu loh, tapi memang ya nggak terlalu.
Penting lagi kalau misalnya lokomotifnya sudah dibawa gitu. Artinya kan untuk mengkritisi, menjadi.
Corong publik yang tidak tersampaikan itu kan harus kerja media. Tapi buat Jokowi sukses.
Akan menjadi pemerintah lebih stabil, pembangunan jadi lebih memacu pembangunan karena stabilitas.
Menjadi kunci gitu dengan merekrut Pak Prabowo. Pengalaman stabilitas itu hanya di zaman.
Selama 10 tahun kita ingat sekali Pak SBY juga banyak diganggu oleh teman-teman koalisi. Kalau mau stabil ya.
Bahwa di periode kedua Pak SBY itu mayoritarism, tapi apa yang terjadi? Kasus Senturi kan?
Bang Faisal. Partai-partai koalisinya sendiri yang bergerak. Komentar Anda, Pak Prabowo masuk.
Saya membayangkan pendukung Pak Prabowo yang menginginkan ada check and balances, keseimbangan.
Gitu. Kecewanya setengah mati kan. Kecewa ke Pak Prabowo dong, bukan Pak Jokowi kan? Kecewanya kepada Pak Prabowo.
Kemudian kita lihat ada nanti proses di dalam pemerintahan yang mau tidak mau akan menimbulkan.
Friksi-friksi yang banyak di dalam. Jadi karena semua masuk di dalam, memanage-nya menjadi sangat.
Sulit, nanti ada gesekan-gesekan dengan teman koalisi yang lain, sehingga pada akhirnya Pak.
Jokowi akan capek sendiri menghadapi persoalan-persoalan gesekan internal.

dengan masuki pak prabowo
Menjawab keresahan bapak-bapak di samping saya ini.
Ini kan proses tetap berjalan ya.
Sampai dengan hari di mana akan diumumkan.
Tapi kita asumsikan Pak Prabowo betul jadi menteri.
Saya lebih baik tidak membuat asumsi-asumsi.
Karena seperti apa Arief bilang, ini semuanya yang sudah dipanggil pun belum bisa berubah.
Bang Vito, Mas Arief, Bang Faisal itu nyata nggak di mata Anda, Bang Fajrul?
Sebagai pejuang demokrasi juga bertahun-tahun.
Dan anti militerisme juga.
Pernah di penjara Orde Baru juga. Ada satu kata.
Tadi disampaikan juga oleh Pak Jokowi adalah proses kita ini kan sekarang adalah merayakan persatuan ya.
Jadi diupayakan bahwa semua kegiatan pembangunan 5 tahun ke depan.
Memang kalau sampai 2045 itu kan tidak untuk kelompok ini atau kelompok yang mana.
Toh untuk kebersamaan seperti itu.
Jadi ini usaha bersama.
Kritisisme tetap dimungkinkan.
Kan dalam kelompok seperti ini kan kolaborasi krisis tetap berjalan.
Baik dalam perencanaan, dalam eksekusi maupun nanti dalam feedbacknya kan ya.
Saya juga yang selama ini juga ikut terlibat dalam beberapa hal begitu ya.
Selalu kalau membuat sesuatu yang sangat krusial, kami ribut.
Tapi ketika Pak Jokowi sudah mengambil keputusan, kami harus mengatakan.
Oke, keputusan itu kita ambil, semua pihak bisa menerima keputusan itu.
Saya tidak bisa lagi bicara di luar keputusan.
Sama seperti dia juga.
Kalau sudah memutuskan cover.
Kalau sudah ini pasti ribut kan? Di daerah.
Tapi ketika sudah diputuskan.
Tidak ada lagi.
Ya udah, inilah keputusan kita.
Masa depan demokrasi, masa depan check and balances itu tidak akan terganggu.
Tidak akan terganggu.
Kritisisme itu akan tetap berjalan.
Karena kita ingin paralel kesejahteraan dengan demokrasi.
Itulah yang harus kita jaga.
Ujian pertama mudah-mudahan Pak Jokowi nonton ini saya akan kasih link YouTube-nya ke Pak Jokowi.
Mudah-mudahan Pak Jokowi nonton dialog kita karena.

Tapi Arief masih ini.
baik terima kasih bapak bapak
Kita akan nantikan apakah Pak Jokowi guyon dalam 1-2 hari ini.
Atau betul-betul tidak goyang.
Apalagi untuk Fajrul dan Prof Mahfud tadi kalau kata Bang Arief.
Terima kasih Bang Fajrul.
terima kasih bang fajro
Terima kasih Mas Arief.
terima kasih bang fito
Dan kita tunggu Bang Fajrul untuk datang ke dialog-dialog di CNN.
Untuk bisa menjawab keresahan publik seperti yang terjadi pada malam hari ini.
Demikian layar demokrasi malam hari ini.
Pastikan Anda mengikuti perkembangan jalannya proses dan dinamika demokrasi di Indonesia.
Bersama Layar Demokrasi di CNN Indonesia.
Karena maju mundurnya kualitas demokrasi kita.
Amat bergantung kepada partisipasi Anda dalam merawat kembang kebebasan ini.
Saya Budi Adiputro.